Aduh.
Aduh, capek banget 2 kilo padahal niatnya sore-sore mau hidup sehat.
Ih, katanya mau ikut jungle trail.
Gini aja udah capek. Ini mana?
Aduh, di langsung ya disamperinnya sama Wakil Gubernur Sumatera Utara Musa Rajekshah.
Musa Rajekshah punya waktu 3 bulan lagi untuk menuntaskan tugasnya sebagai Wakil Gubernur Sumatera Utara.
Pilgub 2018 adalah kontestasi pertamanya sebagai kepala daerah.
Ia maju berpasangan dengan mantan Pangkostrad Edy Rahmayadi, disokong oleh Partai Golkar, Gerindra, PAN, PKS, dan Nasdem.
Keduanya terpilih menjadi pasangan gubernur dan wakil gubernur 2019.
Jauh-jauh udah sampai sini. Iya, makanya nih.
Aduh, aku di
kamu tau kan ada eventnya kan
Ada Bang. Aku tahu.
Makanya aku datang ke sini khusus buat sebenarnya selain ketemu sama Bang Ijek.
Tapi juga mau ya kita ikut deh Jungle Trail Run-nya.
Bang, ini jadi acara orang utan Jungle Trail Run itu ini.
Kayaknya udah tahun kedua ya, Bang? Kayak tahun lalu aku.
Juga pernah dengar. Jadi kalau kita beruntung, kita bisa lari di hutan ketemu sama orangutannya gitu ya?
Karena jalur yang kita lintasin itu emang jalur yang biasanya orang hutannya kadang keluar.
Jadi nggak semua daerah juga, ada daerah tertentu yang ada orangutannya.
Kita ini ada tiga stage ya.
Ada yang 7 km, ada yang 20-an kilometer, terus sampai dengan 40-an kilometer.
Bang Ijek besok lari yang?
Kalau
Ada yang di bawah 7 kilo nggak, Bang? Kayaknya buat aku nih, aku 2 kilo ya udah ngos-ngosan, Bang.
Ada. Nanti keluar, Diana pas keluar nanti start, muter balik lagi aja.
Meter. Iya, itu kayaknya jadi nggak ikut lari kayaknya ya, Bang.
Itu namanya hanya berpartisipasi.
Bang Ijek tapi rutin ya Bang lari ya? Aku lihat juga banyak sekali menjadi apa ya, penggerak nih.
Kayak organisasi ataupun komunitas ataupun olahraga kayak rally.
Terus kemudian ini.
Itu memang dari sebelum jadi wagub emang senang atau memang apa, Bang?
Setelah jadi wagub baru, oh ini kayak menarik nih.
Ya, saya emang seneng ya.
Artinya kalau bikin event itu, apalagi memang event itu di tengah masyarakat.
Supaya ada manfaat untuk masyarakat.
Tapi apalagi ini kan ini daerah pariwisata.
Pariwisata kita ini nggak bisa hanya kita promosi pariwisatanya.
Mesti ada eventnya apa nih yang buat daya tarik orang datang.
Jadi di sini kita bikin konsep.
Memang eventnya itu Jungle Trail.
Karena memang hutan, air, sungainya kan.
Terus ada endemik orangutan.
Kalau rally itu kita di Danau Toba.
Karena di sana dulu pernah ada kejuaraan dunia rally.
Jadi kalaulah semua daerah wisata kita bikin temanya masing-masing itu eventnya.
Walaupun ada event lain, tapi sportnya kita bikin temanya.
Dan kita sengaja mau bikin setiap tahun rutin.
Karena kan kita berharap nanti ini event ini juga ada peserta luarnya.
Kalau orang dari luar negeri, Eropa segala.
Dia kan prepare waktu tuh udah mesti setahun sebelumnya.
Dan kalau kita fix di bulan misalnya seperti sekarang nih.
Setiap tahun bulan media udah tahu.
Oh, bulan Mei saya ke Indonesia ada event itu.
Karena event ini kan setiap negara juga hampir ada sama ya.
Dan kita berharap event ini ke depan, ini sekarang udah internasional.
Ada 14 warga negara asing yang berbeda yang ikut ini.
Kita berharap nanti ini jadi event rangkaian seri-seri.
Jadi tambah rame.
Kan. Iya, tapi event ini memang dari Pemprov atau memang Bang Ijek sendiri yang apa ya, yang emang suka dan senang gitu.
Sehingga memang ada goodwill-nya gitu ke event-event seperti ini. Ya.
Alhamdulillah saya belum jadi wagub juga.
Jadi sebelum dari Wagub juga udah ikut gitu.
Selalu kita bikin event, rally, balapan.
Terus karena saya lihat Bukit Lawang.
Jadi waktu itu kita berpikir apa ya event yang bisa kita bikin.
Pas ada kawan juga kita diskusi.
Karena belum ada kan di Sumatera Utara jungle trail.
Bukan event, tapi memang kegiatan rutin komunitas saja.
Jadi sini kita bikin itu ya bukan karena pemerintahnya.
Tapi karena saya di dalam pemerintah.
Berharap pemerintah bisa ikut di dalam.
Karena akan mendorong suasana.
Masyarakat, tingkatan ekonomi masyarakat nih.
Akan lebih besar dampaknya kalau pemerintah bisa ikut di dalam.
Apa sih Bang yang sulit untuk mengembangkan pariwisata seperti ini?
Karena tadi Diana pas datang ke sini.
Itu sebenarnya kaget.
Ngelihat ada site yang dalam tanda kutip menurut aku sudah cukup siap.
Dari segi ekosistemnya.
Tapi apa sulitnya Bang untuk membangun kesadaran masyarakatnya?
Kah atau apanya, Bang, yang sulit?
Ya memang pertama kan masyarakat nih.
Masyarakat dia harus paham.
Kalau kita mau tempat wisata.
Dia harus paham.
Bahwa dia harus menjadi tuan rumah yang baik.
Karena kan tamu yang datang ya.
Bisa melayani yang baik.
Terus kedua juga.
Dalam melayani tamu itu juga.
Jangan berpikir tamu itu hanya datang untuk sekali.
Jadi gimana caranya supaya datang berulang kali?
Lagi dan lagi gitu.
Ya, harus baik.
Terus harus jujur dalam berdagang.
Maksudnya kadang kan kita.
Ini kalau kita lah jadi turis nih ya, datang satu daerah.
Beli sesuatu hal lah ya.
Barang gitu, merchandise atau apa.
Harganya sekian nih.
Kita datang lagi ke toko yang beberapa toko sebelahnya.
Barang yang sama harganya beda lagi.
Kan kita rasanya aduh.
Bukan karena nilainya kok beda-beda.
Akhirnya kan kita ngeliat.
Ini memang kayak dibohongin kan.
Jadi kita berharap masyarakat.
Paham sebagai tuan rumah yang baik.
Melayani tamu-tamu kita yang baik.
Sumatera Utara banyak wisata alam.
Dan ini Bukit Lawang udah lama ini.
Jadi wisata alam yang seperti ini.
Besok lari persiapannya apa aja nih, Bang?
Boleh mungkin ajarin aku kali ya.
Apa Bang Ijek biasanya persiapannya?
atau emang udah sering lari ya bang ya
Jadi santai aja ya.
Kebetulan kita sering lari.
Tapi larinya beda.
Di kota kan flat.
Di sini besok ini naik turun. Kalau di GBK kan biasa. Oh.
Ini naik turun naik turun nih nanjaknya.
Jadi ya lumayan lah.
Di sini oksigennya keren.
Jadi kalau di dunia.
Paru-paru dunia ini dua aja nih hutan yang dipertahankan.
Dan dia dianggap inilah penghasil oksigen terbaik dunia.
Satu hutan Amazon.
Dua hutan Leuser.
Taman Nasional Leuser.
Ini Taman Nasional Leuser nih semuanya di sini. Oke.
Besok rasain ya Bang ya. Oke siap. Ini kita lihat-lihat nyusur sungai aja kayak ya Bang ya. Ayo.

Bang, kalau ngomongin soal Sumatera Utara tuh ya Bang, yang ada salah satu di pikiran saya itu.
Adalah soal kotak-kotak, Bang. Kotak-kotak tuh maksudnya, wah ini mah udah wilayahnya ormas ini, oh wilayah ini wilayahnya ormas itu. Nah, Abang sendiri kan aku lihat beberapa
Kali juga turut aktif lah ya Bang di Ormas Pemuda Pancasila. Kalau Abang Ijek sendiri melihatnya
Teman-teman ormas ini punya andil apa sih, Bang, di masyarakat? Tujuan awalnya sih bagus ya untuk
Menyatukan pemuda agar berorganisasi, berwadah, agar lebih mudah dikomunikasikan, lebih mudah diarahkan.
Tujuannya untuk positif. Tapi berkembangnya waktu, berkembangnya juga zaman, kan tambah besar.
Tambah banyak. Sementara juga pemerintah nggak bisa semuanya menangani hal ini, artinya memberikan.
Pekerjaan atau segala sesuatu. Akhirnya ya mungkin di mata masyarakat jadi berdampaknya negatif.
Karena ada oknum-oknum perorangan yang memang dia perlu untuk perut. Akhirnya ya seperti tadi.
Itu kesannya menguasai daerah, padahal ya tidak juga, mana boleh menguasai daerah kan, semua daerah itu.
Pemerintah sudah mengatur ya. Tapi ya karena urusan tadi menjaga parkir, menjaga sesuatu.
Jadi seperti itu. Jadi dianggap ormas ini kumpulan preman. Sebenarnya awal tidak seperti itu. Hanya
Karena untuk urusan perut, terus ada wadah karena punya kawan banyak. Jadi kalau ada apa-apa rame.
Ngerebutin rame jadinya ormasnya yang jadi dampak negatif. Itulah yang Bang Ijek lihat ya Bang. Tapi sebagai
Wagub, susah nggak sih Bang lawan preman-preman di Sumatera Utara tuh? Saya rasa enggak ya, kan semuanya ini kan.
Urusan perut sih, ya nggak ada saya rasa anak lahir mau jadi preman. Tapi kan karena tuntutan sosial.
Tuntutan ekonomi, akhirnya dia untuk bertahan hidup dengan apa? Dengan cara yang keras. Apalagi.
Pendidikannya juga dia nggak punya pendidikan yang cukup, berpikir pendek untuk.
Bisa dapat suap nasi, kalau dia sendiri nggak mampu, akhirnya berkelompok, berkelompok juga agar lebih.
Ya lebih ternaungin masuk ke ormas. Tapi menurut saya tinggal kita aja ketegasan pemerintah.
Untuk mengarahkan, tapi nggak bisa juga kita basmi bubarkan gitu terus mereka mau ngapain. Kita.
Kan sebagai pemerintah ini kan semuanya anak bangsa juga. Sekarang berpikir bagaimana membuka lapangan.
Pekerjaan. Makanya misi kita salah satunya adalah visi misi kita membuka lapangan pekerjaan. Targetnya untuk
Itu mengarahkan. Semuanya kalau mau yang diarahkan dengan baik dan ada pekerjaan, semuanya pasti juga.
Menjadi baik. Oke, Bang, selain soal preman gitu lah ya Bang ya. Ini juga yang ingin aku tanya adalah soal
Bang. Jadi data di KPK 2022 itu kurang lebih ada 17 kepala daerah di Sumatera Utara yang tertangkap.
Kasus korupsi lah ibaratnya gitu. Bang Ijek melihat bahwa memang di Sumatera ini sebegitu banyaknya.
Celah untuk melakukan korupsi atau mungkin apa sih Bang yang sebagai abang nih yang di internal yang di
Dalam melihatnya kenapa, Bang? Jadi saya lihat korupsi ini menurut saya setelah saya lihat.
Ada tiga hal. Pertama, dia tidak tahu, nggak ngerti kayak tadi itu salah tanda tangan atau salah sesuatu kan.
Itu juga bisa menjadi masalah itu kan, keputusan yang salah, ada penganggaran akhirnya menyeleweng.
Karena keputusan yang salah, korupsi. Kedua, nggak tahan godaan. Yang tadi yang pertama.
Itu masalahnya. Dia bilang. Yang kedua, nggak tahan godaan. Ini kenapa juga bisa terjadi? Karena biaya politik kita terlampau.
Mahal. Waktu itu saya bilang, memang di negara maju sekalipun ada biaya politik, tapi bukan money politik. Kita biaya politik.
Dan mohon maaf, ada juga yang seperti itu yang di lapangan yang terjadi walaupun tidak bolehkan. Akhirnya biaya
Politik ini terlalu tinggi. Apakah semua orang memang niatnya pengabdian? Ada, tapi menurut saya.
Enggak semua. Apakah semua orang tak ingin pengembalian? Ada yang tak ingin pengembalian.
Tapi banyak juga ingin pengembalian karena uangnya udah terlalu besar keluar. Terus dia lihat ada.
Celah nih, ada kesempatan. Ya akhirnya tergoda. Makanya saya bilang yang kedua ini golongan yang nggak
Tergoda melihat suasana. Yang saya maksud ini, honornya kepala daerah itu nggak sesuai.
Itu 7-8 juta tuh sebagai wagub, Bang, atau kepala daerah? Iya, wagub, gubernur sekitar 9 jutaan per bulan.
Kalau bupati lebih rendah lagi. Nanti ada tunjangan operasional diambil dari PAD dan itu ada peraturan pemerintah 0,5.
Persen dari PAD dibagi dua lah, terserah pembagian mau 50-50, 60-40. Kalau saya 60-40, saya 40, gubernur 60. Nah, dari situ pun nggak cukup. Nah, sementara kita kan
Selama menjabat adalah masyarakat datang minta bantu. Kan kita ada dana sosial tapi kan nggak.
Bisa tiba-tiba itu dianggarkan untuk tahun berikutnya dari sekarang. Sementara ada proposal.
Kegiatan masyarakat. Akhirnya kita keluarkan ini. Terus apakah semua orang, saya mohon maaf saya bilang.
Waktu itu mohon maaf, saya ini pengusaha dan sampai hari ini masih ada usaha yang bisa pendapatan lain.
Tapi apakah semua kepala daerah punya pendapatan lain?
Dengan tuntutan sosial.
Seperti itu dengan biaya yang
Sudah bisa dikeluarkan.
Tapi kesempatannya banyak nih.
Coba ngerasain makan tadi sikit.
Nggak ada yang tahu. Lama-lama coba banyak ketahuan.
Yang kedua nih. Yang ketiga.
Memang niat. Kalau ini nggak usah kita bahas.
Kenapa ya? Karena dia udah niatnya memang niatnya.
Apa pun yang bikin peraturan mau bikin.
Gimana pun tetap aja niat itu.
Jadi ada tiga kategori ini saya bilang.
Waktu pas kampanye sampai dengan jadi.
Pun banyak Bang mengeluarkan.
Kami tidak ada suara.
Dalam konsep tim kami itu.
Jadi kita biayanya aja, tapi biayanya.
Itu pun lumayan gede.
Berapa sih, Bang?
Nanti kalau dikasih tahu kemarin.
Kalau bicara juga soal biaya politik.
yang terlampau tinggi sehingga godaannya
Godaan itu pernah datang nggak ke seorang
Kita iman ini kan nggak selamanya ini.
Kadang iman lagi turun, takutnya tergoda nih. Naik turun.
Belum lagi ada tuntutan, ada pengeluaran.
Ini perlu ini.
Makanya saya datang ke KPK waktu itu.
Saya tanya apa barrier gate-nya.
Saya takut nih Pak, begini besarnya uang.
Yang kita kelola.
Tanggung jawabnya begini besarnya.
Kayak makan teri.
Bukan berarti saya nuntut harus gaji besar.
Ya mau jadi kepala daerah ya ini konsekuensinya.
Memang pengabdian, tapi kan.
Ke depan kan negara harus pikirkan.
Bagaimana supaya kepala daerah itu kan tidak korupsi.
Karena kan betapa ruginya negara membuat.
Pilkada itu kan ratusan miliar.
Bahkan ada yang triliun tergantung besar daerahnya.
Ternyata belum sampai habis masa kepemimpinannya.
Dan lama-lama rakyat kita pasti akan apatis memilih.
Siapa pun yang pilih begini-gini juga kok.
Ah, gitu juga kok.
Jadi bagaimana caranya ini supaya tidak terjadi?
Ya, satu dari kita masing-masing kepala daerah.
Memang harus mempersiapkan diri untuk jadi kepala daerah.
Kedua, sistem pemerintahan ini harus elektronik.
Dan harus terintegrasi.
Nggak bisa parsial-parsial.
Karena saya setelah masuk saya lihat parsial-parsial.
Dinas ini bikin aplikasi sendiri.
Dinas ini sendiri.
Tapi nggak connect semuanya.
Harusnya connect dan connect pemerintah pusat.
Ya menurut saya dari pemerintah pusat sudah bikin baku.
Mulai tingkat desa, kecamatan, kabupaten, kota, provinsi.
Nanti mungkin kalau udah mampu kita keuangan negara.
Baru terintegrasi semua seperti Singapura kan.
Singapura kita belanja apa pun kan pajaknya langsung masuk.
Jadi pendapatan negara juga kan harus pikirkan dari pajak.
Kalau sistem pajak sekarang udah semakin baik, semakin baik.
Tapi kan alangkah lebih baiknya kalau.
E-government ini utuh jadinya seluruhnya.
Itu salah satu solusi juga menurut saya.
Tapi saya dengar isu bahwa Bang Ijek dan juga Bang Edi ini lagi nggak akur.
Saya nggak usah lagi artinya kayak menutup-nutupin ya.
Saya rasa semua orang tahu.
Jangankan di Sumatera Utara, di luar Sumatera Utara pun tahu.
Hubungan kami lagi tidak baik-baik saja.

Bang Ijek tadi kan ngajak Diana naik bentor kuning.
Nah, ini pas Diana datang ke garasinya Bang Ijek, ini juga ada banyak motor atau koleksi nih.
Boleh dong Bang, ini kita sambil cerita kali ini Bang.
Ini dari kapan sih Bang mulai koleksi motor klasik nih aku melihatnya ya?
Dan ada Vespa juga tuh.
Jadi saya memang senang otomotif.
Terus dari mulai mobil, motor, terus kita senang juga ngumpulin yang klasik-klasik nih.
Kalau bagi saya menganggap kalau yang baru kapan aja nunggu di toko.
Tapi yang klasik ini belum tentu ada.
Kapan kita mau belum tentu ada.
Jadi pelan-pelan dulu kita mulai beli satu, beli satu.
Niatnya nanti ke depan mudah-mudahan ada rezeki dari Allah.
Ingin bikin galeri, museum motor klasik, juga otomotif-otomotif kita kumpulin di sini.
Tapi ada lagi nih yang mencuri perhatian.
Ini kenapa Bang? Tadi bentor ada tuh kuning.
Terus ada yang warna merah putih.
Terus ini bemo.
Apakah juga termasuk jenis kendaraan klasik yang Bang Ijek
Ini kayak lucu banget nih.
Ini angkutan dulu, kita pakai bemo ini kan.
Sama mungkin di Jakarta juga kan ada bemo.
Ada bemos.
Tapi ini emang spesial nih.
Ini masih orisinal semua nih.
Mesinnya, terus kita cariin aksesorisnya, semua orisinil dan masih jalan.
Oke, susah nggak sih Bang ngerawatnya sebenarnya?
Ini kan pasti mobilnya, kalau mobil klasik atau mobil lama itu butuh perawatan khusus ya.
Lebih susah dari ngerawat bini emang.
tinggal dikasih masukin ke sana
Jangan sampai nanti Bang Ijek tidurnya di luar gitu ya.
Seperti ini.
Kebetulan Bang, Diana tuh generasi yang nggak merasakan bemo.
Jadi pas ke sini ngeliat kayak di wahana hiburan, Bang.
Kayak apa ini gitu.
Tapi Bang, ini aku mencium bau-bau dan oseng-oseng.
Ini kayaknya boleh kita ngintip ya.
Ini saya yang masak makanannya.
Luar biasa Bang Ijek yang masak.
Mari kita ikut Bang Ijek.
Yuk, let's go.
Oke, ini jadi wangi-wangi ternyata kopi nih.
Aduh, luar biasa.
Jadi hari ini ada pengajian ya, Kak?
Bang Ije, kenalin dong istri tercinta.
Ini istri saya yang pertama dan terakhir.
Lagu-lagu romantis kalau diedit bisa tuh kan.
Jadi ini aku dengar-dengar pertama kali ketemunya pas taman kanak-kanak.
Itu cinta berseminya dari taman kanak-kanak atau gimana itu?
Mohon diperjelas klarifikasi ya. Kita.
Kita satu sekolahan.
Jadi dari mulai TK kenal, SD.
SMP, pas SMP itu saya dikejar-kejar istri saya yang sekarang jadi istri.
Jadi duluan. Luar biasa Ya.
Jadi ini cerita versi mana yang harus saya percaya ini?
Baik percaya saya.
Oke, versinya Kak Ayu apa nih?
Siapa yang mengejar siapa ini jadinya, Kak?
Pastilah.
Ya, laki-laki biasanya perempuan. Iya. Kan.
Malu-malu ya Kak kita ya.
Ada gengsinya gitu loh, Kak.
Ya kan? Ya, kita sembunyi-sembunyi gitu kan.
Jadi pas dari SMP.
SMP kelas.
Kelas 3. Udah mau masuk SMA.
Kan pasti itu ibu yang ngejar-ngejar, bukan?
Ya waktu itu Dada dikejar anjing dibantuin sama ibu gitu. Oh iya.
Takutlah aku berantem di sini gimana ya?
Aku takut berantem di sini.
Aku takut dilempar salak.
Kayu cerita dong pas pertama kali Bang Ijek memutuskan kayak dari pengusaha, oke,
Nggak ada, biasa manggil Dada aja.
Aku mau terjun ke politik gitu.
Kak Ayu pada saat itu merasa kayak, aduh politik, atau kayak oh udah tahu nih kalau Bang Ijek tuh pasti nanti berujungnya menjadi seorang pemimpin gitu misalnya?
Nggak pernah kebayang, sama sekali nggak pernah kebayang. Ya, masuk ke situ ya rasanya jujur.
Nggak pernah setuju. Tapi akhirnya kalau memang itu yang harus dijalanin, ya udah kita terima.
Yang penting diingatkan aja terus.
Apa yang diingatkan?
Banyak kalau untuk Bapak ya, pokoknya supaya.
Bapak itu jadi orang yang kuat iman.
Nggak usah yang mencela sana sini, dengar sana sini, itu enggak.
Pokoknya Bapak harus punya pendirian.
Itu tadi yang penting tuh kuat iman.
Bang Ijek, tapi kalau bicara soal pintu pertama ketika dari pengusaha jadi politikus,
Itu aku dengar bahwa salah satu pintu pembukanya adalah dari ayah.
Itu benar nggak sih, Bang?
Jadi pada saat itu prosesnya gimana, Bang?
Abang yang awalnya jadi pengusaha, kemudian aku denger nih dari info intel aku ini.
Abang sebenarnya awalnya nggak mau jadi politikus.
Itu kenapa tiba-tiba mau itu?
Apakah memang karena dibujuk ayahanda, Haji Anip, atau seperti apa?
Ya memang pertama saya nggak punya mimpi, nggak punya cita-cita ya.
Dulu cita-cita saya pengen jadi pengusaha sukses dan harus lebih sukses dari orang tua saya.
Nah, tapi berjalan waktu, berjalan waktu.
Tiba-tiba ada ajakan untuk maju pilgub menjadi wakil gubernur.
Yang ngajak itu gubernur yang saat ini, yaitu Pak Edi Rahmayadi.
Jadi si Bang Edi saya manggil abang nih karena saya kenal lama.
Dia ajak untuk wakil, saya nggak mau.
Jumpai Jakarta berapa kali Bang Edi datang ke rumah orang tua.
Sampai akhirnya orang tua Lulu, Bang Idin telepon saya dari Jakarta.
Beliau udah Pangkostrad.
Abang sujud syukur ini.
Baru dari rumah Dadak, Dadak udah setuju maju dengan abang pasangan jadi wakil.
Wah, ya udah gini aja dah.
Ya udah cepat berangkat.
Saya berangkat dengan Ayu sama ada kawan saya Arif sama istrinya.
Katanya ada mimpi.
Saya nggak ada mimpi untuk itu.
Ada tanda-tanda nggak ada juga.
Kita sama lah.
Kita untuk membangun Sumatera Utara.
Dia mikir apa itu.
Saya pikir apa ini petunjuk Allah, orang pertama yang nelpon Bang Edi.
Ya udah lah bang.
Ya udah aja mulai sekarang aja umumkan.
Ini kemarin nih, beberapa waktu lalu Bang Edi sudah menyatakan untuk maju lagi ke Pilgub Sumut.
Abang pada saat itu juga sempat nge-state juga nih, Bang.
Ini nantinya Abang benar akan melangkah ke kontestasi Pilgub 2024 atau seperti apa?
Saya insya Allah nanti setelah berakhir jabatan ini akan saya maju pileg dulu.
Mudah-mudahan sukses dan nanti kita lihat setelah pileg, sukses itu akan lebih mudah nanti untuk pilkada.
Bang, tapi aku izin konfirmasi sedikit.
Begitu banyak perjuangan dan proses politik dari Bang Edi.
Tapi saya dengar isu bahwa Bang Ijek dan juga Bang Edi ini lagi nggak akur.
Saya nggak usah lagi artinya kayak menutup-nutupin ya, saya rasa semua orang tahu.
Jangankan di Sumatera Utara, di luar Sumatera Utara pun tahu hubungan kami lagi tidak baik-baik saja.
Lagi tidak baik-baik saja.
Jadi ya apalagi kan baru dengar juga kan Diana udah dengar statement beliau, beliau akan maju.
Ditanya pasangan saya belum tentukan, artinya kan beliau maju.
Bukan dengan saya lah, kalau memang niat dengan saya kan disebutkan.
Juga ya karena tadi hubungan itu lagi tidak baik-baik saja.
Bang? Kenapa lagi tidak baik-baik saja itu kenapa?
Karena kebijakan yang atau prinsip yang berbeda atau seperti apa Bang Ijek melihatnya? Hmm.
Pasti semuanya mempunyai argumen ya.
Tapi saya sendiri dan saya siap juga dikonfrontir sama beliau.
Saya sendiri sampai hari ini nggak tahu kenapa.
Nggak pernah dipanggil, nggak pernah ditanya, nggak pernah dikonfrontir juga.
Kalau ada mungkin hal-hal yang merasa tidak cocok atau tidak sesuai atau didengar ada yang tidak beres.
Tapi saya beberapa kali mendatangin beliau.
Karena ada beberapa saat beliau rasa tidak enak, saya datengin.
Bang, kenapa ya gini gini gini. Artinya saya sampaikan, saya jelaskan. Oke, Abang sempat menanyakan.
Oke, selesai, bagus.
Berjalan lagi gitu lagi saya datengin.
Ada mungkin 4-5 kali saya pernah konfrontir.
Sampai akhirnya saya pikir ya sudahlah, masa bola balik begini.
Terus kalau saya memang nggak dipercaya ya sulit juga kan.
Kita ngejelasin pun.
Saya yang terpenting adalah hidup ini.
Insya Allah mudah-mudahan yang pertama saya ingin silaturahim.
dan kalaupun silaturahim
Dan kalaupun silaturahim itu jangan karena jabatan ini jadi putus silaturahim.
Tapi kalau memang toh ada yang seperti itu ya sudah, saya nikmati saja.
Apa pun itu, kita umat beragama semuanya yakin ketentuan itu semuanya pasti sudah ada yang ngatur.
Itu Allah Tuhan yang ngatur.
Aja. Jangan sampai karena jabatan silaturahmi putus.
Aduh, ini sepertinya panas.
Ini kita boleh makan dulu kali ya, Pak.
Boleh, boleh, boleh.
Nah, itu dekat kompor itu maka panas.
Ya. Aduh, udah, ya mungkin karena dekat kompor panas ya.
Bang Ije Kayu, terima kasih banyak waktunya buat CNN Indonesia The Politician.
Kita bersyukur banget dikasih banyak sekali makanan.
Yang kayaknya udah aku ngiler banget untuk makan, boleh langsung diambil.
boleh langsung diambil ya
Yuk kita sambil makan bareng-bareng yuk.